Memilih jalur yang tepat saat mudik akan membantu Anda sampai ke tempat tujuan.
Tentunya dengan cepat, aman, dan juga nyaman.
Ya pastinya, dan sebelumnya tim kita sudah memperlihatkan bagaimana jalur menuju ke Indramayu.
Lalu juga Bandung menuju Garut.
Kali ini tim kami menjelajahi jalur mudik daerah selatan dari Garut menuju Tasikmalaya.
Dari kabupaten yang terkenal dengan Dodol Garut, perjalanan jelajah jalur mudik.
Saya lanjutkan ke Tasikmalaya melalui jalur Singaparna.
Saya melalui jalur ini untuk menghindari kemacetan di jalur Ciawi, yaitu di Limbangan dan Malangbong.
Karena adanya pasar dan terminal.
Jalur Singaparna menyuguhkan pemandangan sawah yang indah.
Namun jangan terlena dengan pemandangan indah.
Karena ada beberapa titik longsor di daerah Salawu.
Yang juga menjadi titik kemacetan dan kecelakaan.
Sebanyak 26 kasus kecelakaan yang menyebabkan 12 orang meninggal.
Terjadi di titik Salau pada tahun lalu.
Tikungan yang tajam membuat Anda perlu ekstra hati-hati jika melewati jalur ini.
Selain jalan yang berliku, beberapa titik longsor di daerah Salawu ini.
Juga menjadi tantangan saat melewati jalur ini.
Kepolisian lalu lintas sudah melakukan koordinasi dengan Dinas Perhubungan dan Pekerjaan Umum.
Untuk memperbaiki titik-titik longsor tersebut.
Selain Salawu, Tenjowaringin juga menjadi titik rawan kecelakaan. Sementara titik kemacetan ada di Salawu dan